Beralih ke informasi lain, sebuah ruangan yang berada di Wisma Nusantara 3, Gedung DPR RI lantai 4 terbakar.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran ini.
Diduga api berasal dari korsleting listrik sebuah dispenser yang berada di ruangan Badan Kerjasama Antar Parlemen atau BKSAP.
Ruangan BKSAP di Wisma Nusantara 3 Gedung DPR pada Sabtu ludes terbakar.
Kebakaran terjadi sekitar pukul 8 pagi dan api dapat dipadamkan pada pukul 9 dengan menggunakan alat pemadam api ringan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, tetapi sejumlah berkas dan dokumen yang berada di ruangan habis terbakar.
Awalnya alarm tanda bahaya gedung berbunyi saat kobaran api di ruangan BKSAP membesar.
Sejumlah petugas Pamdal datang ke lokasi dan berusaha memadamkan api.
Api berhasil dipadamkan, tetapi petugas tidak dapat memindahkan barang penting.
Yang berada di ruangan ini.
Diduga kebakaran terjadi karena korsleting listrik pada dispenser.